Kita awali CNN Indonesia Prime dari Jawa Tengah, di mana satu rangkaian kereta barang pengangkut gulungan baja dari Jakarta menuju Surabaya anjlok dan terguling di Kabupaten Batang, Jawa Tengah, Senin pagi tadi.
Untuk mencegah terjadinya pencurian besi, polisi berjaga di sekitar tempat anjloknya kereta.
Kereta barang dengan nomor lokomotif CC 206-1363 yang terdiri dari 20 rangkaian ini anjlok pada pagi hari tadi.
Gerbong terguling dan 4 rangkaian terlepas sekitar 500 meter sebelum masuk stasiun Batang, Jawa Tengah. Ya.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini. Anjloknya kereta barang di jalur kereta arah barat ke timur ini menjadi tontonan warga setempat.
Dan untuk mengantisipasi adanya oknum yang memanfaatkan situasi dengan mencuri besi, polisi ditempatkan di sepanjang rel kereta yang anjlok.
Perkeong dari
Perkeong maksud saya.
Dari as roda kereta yang.
Bertebaran.
Berpeluang mengundang.
Aksi.
Pencurian. Jadi.
Harus dijaga. Dijaga ya.